Aplikasi Peduli Lindungi telah diterapkan di sejumlah lokasi.
Salah satunya di Kota Cimahi, Jawa Barat.
Di salah satu pusat perbelanjaan di Jalan Amir Mahmud pada Kamis siang,
Sejumlah pengunjung tidak dapat masuk.
Karena tidak bisa menunjukkan sertifikat vaksin melalui aplikasi Peduli Lindungi.

Jadi disiplin juga. Jadi nggak apa-apa nggak bisa masuk? Nggak apa-apa.
Demi pengamanan aja untuk aman untuk keseluruhan.
Cari aman kita yang udah ini kan udah tahu yang udah divaksin dan yang belum. Efektif nggak, Pak?
Ya kalau efektif dan enggaknya harus menunggu waktu sih ya, menunggu waktu.
Pemerintah gencar melakukan kampanye penggunaan aplikasi Peduli Lindungi.
Bagi masyarakat yang hendak beraktivitas di ruang publik.
Selain memuat data sertifikat vaksin.
Peduli Lindungi juga merekam data warga.
Yang positif COVID-19.
Pada Senin 13 September lalu,
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin mengungkapkan.
Aplikasi Peduli Lindungi merekam data.
Lebih dari 3.000 orang yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Melakukan mobilitas di fasilitas umum.
Dari total tersebut, 3.000 orang di antaranya melakukan aktivitas ke mal,
Orang akan melakukan perjalanan melalui jalur udara.
enam puluh tiga orang akan menggunakan kereta
Serta 53 orang yang makan di restoran.
Kementerian Kesehatan Setiaji.
Aplikasi Peduli Lindungi mendeteksi seseorang berstatus hitam.
Atau NER berbasis nomor induk kependudukan.
Sementara untuk kontak erat, data diperoleh dari sistem Silacak.
Jadi kita punya sistem lain, tracing.
Itu kerjasama dengan TNI Polri.
Untuk melakukan tracing setiap hari.
Misalnya ada yang positif, kemudian nanti ditanya,
Anda pernah kontak erat dengan siapa saja.
Berdekatan dengan siapa saja.
Kemudian itu dicatat.
Di dalam database kami juga.
Nah, data itulah yang menjadi sumber.
Untuk menginfokan ke Peduli Lindungi tadi.
Status hitam pada pengguna Peduli Lindungi.
Akan bertahan selama 14 hari.
Selama kurun waktu itu,
Sistem akan menolak otomatis pengguna berstatus hitam.
Masuk fasilitas publik.
Sudah 43 juta pengguna yang mengunduh aplikasi Peduli Lindungi.
Ke depan, aplikasi ini akan mengintegrasikan.
Sistem kekarantinaan bagi pendatang dari luar negeri.
Tim Liputan CNN Indonesia.